Aku ingin memperbaiki semua.
Bella, aku akan terus mencari kamu.
Aku pasti bisa menemukan kamu dan anak kita.
Apa pun yang terjadi, aku tetap akan menemukan kamu.
Aku akan memohon agar kamu memaafkan aku dan juga keluargaku.
Dengan begitu, kebahagiaan bisa datang kepada kita.
Gak ada orang.
Sepertinya aku tahu tulisan ini.
Aku
Udah. Kamu jangan nyontek. Enggak. Kamu kasih tau dong clue-nya apa? Clue-nya buah. Yang paling aku suka.
Mah gampang, semangka kan? Iya. Tuh. Oke, sekarang aku. Curang nih nyontek tadi pasti. Enggak, kan.
Aku emang tahu semuanya tentang kamu. Cie, kau sweet banget sih.
Tebak aku nulis apa dan ada di pikiran aku apa?
Aku tanya. Hah? Gampang banget. Ih, GR banget sih. Coba lihat. Nih ya, yang ada di pikiran aku itu adalah martabak manis. Kamu
Kok nggak pengertian banget sih? Kan aku lapar, jam makan siang. Ya udah. Kamu tuh nggak pengertian. Iya. Aku tuh lapar tahu.
Ya udah, kita pergi makan siang ya udah. Apa sih ngambekan?
Lihat dulu belum. Gak mau, Gak. Enggak, lihat dulu. Lah itu kan bener kan Abi? Yeay.
Tulisan ini mirip sekali dengan tulisannya Bella. Pantas aku sangat familiar dengan tulisan ini.
Kalau Bella mengetahui sesuatu, kenapa dia nggak menyampaikan langsung kepada aku ya? Dan kenapa harus
Kenapa kamu gak langsung sampaikan ke aku, Bella?
Kenapa aku nggak pernah menyadari ini sebelumnya?
Ternyata Bella ada di sekitar aku. Dan aku tidak pernah menyadari itu.
Bahkan ketika dia mendonorkan darah buat Pak.
aku juga enggak tahu
dia berusaha untuk memperingatkan aku
Juga nggak tahu.
Dia berusaha untuk memperingatkan aku.
Dia tahu sesuatu.
Dia tahu semuanya.
Tapi kenapa, Bella?
Kenapa kamu tidak langsung memberitahu kepada aku?
Kamu marah sama aku.
Aku juga tahu kamu kecewa sama aku.
Tapi izinkan aku ketemu sama kamu, Bella.
Kamu bebas melakukan apa pun.
Silahkan pukul aku.
Silahkan maki aku.
Asal kamu bisa
Aku ingin ketemu sama kamu, Bella.
Karena aku pantas mendapatkan itu semua.
Aku hanya orang bodoh.
Ini semua salah aku.
Aku ingin ketemu sama kamu.
Aku ingin memperbaiki semuanya.
Bella, aku akan terus mencari kamu.
Aku pasti bisa menemukan kamu dan anak kita.
Apa pun yang terjadi.
Aku tetap akan menemui.
aku akan menemukan kamu
Aku akan memohon agar kamu memaafkan aku dan juga keluargaku.
Dengan begitu, kebahagiaan bisa datang kepada kita.
Suami itu harusnya melindungi istrinya.
Ini Radit malah sebaliknya.
Dia terus-terusan menganiaya kakak.
Aku telah dibutakan sama cinta, Bel.
Aku gak ngedengerin omongan keluarga aku.
Padahal dari awal mereka udah nyuruh aku tuh untuk ngejauhin Ranti.
Waktu di awal, Radit tuh baik banget.
Tapi sekarang dia berubah jadi jahat.
Ya, sekarang aku ngerti kenapa kakak nggak bisa ceritain ke Afif.
Tapi yang jelas, Kak.
Kakak harus bisa melawan Radit.
Kakak harus bisa terbebas dari dia.
Tapi mereka malah ngancam mau bunuh mama juga.
Aku udah kehilangan papa.
Aku gak mau kehilangan mama juga, Bel.
Kak, aku nggak mau kalau kakak bernasib sama dengan adiknya Reno.
Meninggal di tangannya Radit.
Enggak, aku gak mau.

Aku sama kayak mereka.
Aku harus ngelawan, tapi aku nggak tahu caranya gimana, Bel.
Karena di rumah itu banyak banget orang jahat yang ngedukung Radit.
Ada Cynthia, ada Om Rafiq, Tante Laura, Gavin.
Semuanya tuh jahat, Bella.
Iya, sekarang tugas kakak itu melindungi Mama Sylvia.
Aku tahu kakak gak bisa melawan semuanya.
Tapi yang penting kakak harus bisa melawan Radit.
Kalau kakak nggak mau Radit terus-terusan mengendalikan hidup kakak.
Bella, kamu di mana, Nak?
Kak, aku tinggal dulu di sini, nanti aku balik lagi ya.

Radit bisa curiga kalau aku ada di rumah ini.
Kalau aku menghilang lama, Radit pasti akan melakukan sesuatu.
Aku gak mau Radit sama orang-orang jahat itu akhirnya menemukan Bella.
Kasihan Bella udah banyak menderita.
Bella, kamu kenapa ninggalin Mama? Bella! Bella!
Mama tenang dulu, Ma. Ya ampun, Mama.
Kamu tenang dulu ya. Bella gak ke mana-mana, Bella di sini.
Bella, kamu ke mana aja sih?
Kamu kenapa ninggalin Mama? Mama gak mau kehilangan kamu lagi.
Ma, Bella gak ke mana-mana, Bella masih di rumah kok.
Kamu janji ya gak akan ninggalin mama. Kamu janji ya sama mama.
Mama nggak boleh teriak-teriakan kayak tadi.
Nanti kalau ada orang dengar terus bawa mama ke rumah sakit lagi gimana?
Iya, Mama janji Mama gak akan teriak-teriak lagi.